Saya sudah sering pakai baju ini.
Waktu Pak Ketua Umum menjadi bintang tamu di podcast saya juga pakai ini.
Saya selalu pakai kemarin jalan-jalan ke honeymoon ke Korea bersama istri.
Sampai dimarahin, kamu ngapain sih pakai gituan?
Ya, kalau untuk bentuk dukungan sabar ya.
Untuk mbaknya jawabannya nanti sabar, itu kan rahasia.